Kompornya udah dimatiin belum?
Kamu mau bercandain bapak terus.
Campak jangan-jangan, Pep.
Bukan campak, Bapak.
Bapak, itu telurnya gosong.
Kamu tuh harusnya belajar.
Dari cucu, entut.
Udah. Si cucu itu.
Walaupun dia masih muda.
Tapi pengalaman hidupnya udah banyak.
Dia itu suka duit.
Tapi dia nggak gila duit.
Ya beda, Tut. Kalau suka duit.
Dia pengen punya banyak duit.
Tapi dengan cara yang benar.
Kalau gila duit, yang ada di otaknya.
Gak peduli itu mau duit halal.
Mau duit haram, yang penting duit.
suara pak mustaqim
Suaranya Pak Mustaqim.
Ngapain dia pagi-pagi ke sini ya?
Apaan sih tuh?
Buang jauh-jauh dari pikiran kamu itu.
Pak Mustaqim itu baik sama mama.
Assalamualaikum, Bu Yoyo.
Gimana itu, Pak?
Kan dia kerjanya di Qatar, Pak. Kenapa bisa jadi ke Amerika?
Masuk dulu deh, Pak. Silakan.
Silahkan duduk, Pak.
Makasih, Bu Yoyo. Tut, bikinin kopi ya, Tut. Nggak usah.
Repot-repot, Bu, ya. Enggak apa-apa, Pak. Jadi gimana, Pak? Febri udah cari-cari sampai Febri ke
Keluarin semua bajunya. Ibu kamu sih suka.
Ya sudah, biar bapaknya.
Kompornya udah dimatiin belum?
Kamu mau bercandain bapak terus.
Bapak mau membicarakan sesuatu sama kamu.
Yaudah ngomong aja.
Allah, salah lagi.
Lilis diajak majikan ke Boston, Bu Yoyo.
Dia berobat ke Amerika.
Tapi setelah sehari sampai di Boston.
Atau menghilang, Pak.
Kalau Lilis itu sudah kontek-kontekan.
Sama temannya orang Indonesia.
Yang tinggal di Amerika.
Saya yakin Lili sudah merencanakan hal ini dari awal, Bu Yoyo.
Tapi kenapa dia mesti kabur ya, Pak?
Pasti dia diiming iming gaji yang besar sama temennya.
Tapi dia lupa satu hal.
Akan ada masalah besar yang dihadapinya.
Masalah apa ya, Pak?
Masalah berat, Bu Yoyo.
Karena dia akan jadi illegal alien di Amerika.
Akan jadi pendatang gelap.
Akan di blacklist.
Blacklist itu apa ya, Pak?
Paspor sama visanya nggak bisa diperpanjang lagi.
Sementara dia kan masuk ke Amerika dengan visa kunjungan turis.
Itu nggak boleh kerja.
Dan kalau ketahuan kerja.
Tapi kayaknya dia terburu-buru.
Emangnya ada apa, Kang Akum?
Harus begitunya kalau ngomongnya.
Kamu udah ngomong sama nenek?
Kalau papi nanya itu dijawab dong.
Kamu udah ngomong sama nenek?
Udah dong.
Senang bener dia.
Itu baru namanya anak.
Papi. Pokoknya Riri maunya sama Popon.
Kalau nggak bawa Popon, Debbie nggak mau.
Iya, naik dulu.
Tumben kalem, Dang.
Ceng, dengerin dulu ya.
Jadi begini, Ceng.
Yang gambarnya tajam.
Tidak seperti TV kamu.
Orang-orang dari golongan ekonomi lemah seperti kamu.
Kalau dicela sama orang-orang dari ekonomi tinggi atau atas seperti saya.
Terjadi kecemburuan sosial.
Ajak demo orang-orang kampung.
Nah, mendingan kamu aja yang nyela.
Harusnya kamu belain papi dong.
Bales kek, ledekin apa kek.
dari seluruh desa
Berangkat.
Biar Neng aja yang dorong ya.
Ih, Neng kuat. Dorong gerobak kayak gini aja sampai Jakarta mah juga Neng kuat.
Neng, jangan atuh, masa perempuan dorong gerobak, Neng, jangan.